Material longsoran tebing setinggi 20 meter di Desa Semen, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Kamis pagi menimpa rumah warga. Akibatnya, pemilik rumah selama 70 tahun meninggal dunia tertimpa
Reruntuhan tembok rumah. Menurut Kapolsek Gandusari, AKP Herusanto, longsor terjadi akibat curah hujan.
Tinggi sejak Rabu malam. Saat longsor terjadi, Slamet dan sang istri sedang tertidur. Slamet tidak
Bisa menyelamatkan diri karena menderita stroke, sementara sang istri berhasil menyelamatkan diri.
Kamis siang jenazah korban dimakamkan di pemakaman umum setempat. Longsor akibat hujan ini juga.
Melanda sejumlah titik lainnya di wilayah Gandusari, Kabupaten Blitar. Warga diminta waspada karena
Cuaca buruk masih sering terjadi. Akibat diterpa angin kencang, baliho di bahu jalan pun.
Jakarta Cikampek dari arah Jatibening menuju Jakarta Rabu sore roboh dan menimpa dua minibus serta
Satu truk kontainer yang melintas. Petugas Jasa Marga yang tiba di lokasi langsung berupaya mengevakuasi.
Baliho dan mobil. Akibat insiden ini, sopir truk menderita luka ringan. Sempat terjadi kemacetan.
Panjang lantaran arus lalu lintas di ruas tol arah Jatibening menuju Jakarta sempat ditutup.
Guna proses evakuasi. Evakuasi jenazah dua orang warga di Desa Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur, NTB. Dari
Dalam sebuah sumur sedalam sekitar 18 meter Rabu sore, diiringi jerit tangis keluarga. Peristiwa bermula saat kedua korban sedang bersihkan sumur di sebuah kandang.
Ayam milik warga sekitar. Namun naas, ketika keduanya turun ke sumur untuk mengangkut lumpur, tiba-tiba.
Keduanya lemas diduga menghirup udara beracun dari pompa air yang digunakan. Jenazah kedua korban.
Berhasil dievakuasi oleh Basarnas, tim gabungan TNI Polri beserta warga serta instansi terkait.
Dan langsung diserahkan ke pihak keluarga untuk segera dimakamkan.